Disa nggak mau macam-macam sama dia. Baru aja dia serba salah. Tapi kenapa dia menyebut nama Arvino?

Moni, jangan tersinggung ya. Jangan diambil hati, malu. Dia.

Gue disangka mau macem-macem sama dia.

Aku. Maafin aku. Waduh, Mita nangis. Dia pasti sedang memikirkan Kak.
Enggak apa-apa.
Waktu kamu tidur tadi aku sempat dengar kamu ngigo.
Dan kamu menyebut nama Arvino.
Kamu jangan nangis terus dong. Siapa itu Arvino?
Boleh dibilang aku punya ikatan batin sama dia.
Tapi apa benar ini Mita?
Kamu gak punya anak.
Kamu tuh jawab dong yang benar.
Kasar banget sih kamu.
Aku bukannya kasar, tapi ini penting untuk aku tahu.
Kamu udah menikah atau belum?
Dan kamu itu tinggal di mana?
Tak ada manusia yang terlahir sempurna.
Jangan kau sesali.